Akan sejenak soal balap mobil super cepat Formula One.
Ada sejumlah pegiat drone yang menggelar drone racing alias balapan drone untuk menyambut ulang tahun Angkatan Udara ke-74.
Drone khusus balap ini punya kecepatan hingga 120 km per jam loh.
Seperti apa kira-kira keseruan balap drone di malam hari?
Berikut liputannya.
Mereka bersiap-siap bertanding dalam kompetisi Kasau Cup 2017 yang digelar TNI AU bersama sejumlah komunitas drone Indonesia.
Balapan ini diikuti lebih dari 50 peserta yang berasal dari Indonesia, Malaysia, hingga Brunei Darussalam.
Dia pakai
So for us yang dari Brunei a bit challenging lah.
I think the guests from Malaysia pun a bit challenge.
So, because ini yang baru kan, biasa main siang aja.
Kali ini main malam susah.
Layaknya balap mobil, drone akan diadu cepat.
Melewati jalur lintasan yang dilengkapi dengan elevasi naik turun selama 3 putaran.
Ini untuk balap.
Drone sendiri aturan mainnya seperti apa, Mas?
Aturan mainnya simpel ya.
Aturan mainnya, jadi mereka menyiapkan quadnya.
Mereka kita harus cek dulu kelengkapannya sesuai aturan kita.
Aturannya kayak misalkan harus menggunakan baling-baling ukuran berapa, menggunakan frame berapa.
Nah, kalau sudah lulus pengecekan, mereka boleh ikut balapan di sini.
Dan yang diambil adalah waktu yang tercepat.
Nah Mas, tadi saya lihat ini kelihatannya seperti mudah.
Tapi ternyata tadi banyak yang akhirnya tumbang dan jatuh di tengah jalan.
Kira-kira kenapa sih Mas bisa kayak gitu?
Faktornya banyak, faktor angin.
Karena ini outdoor kan.
Lagi pula ini cuaca agak seru nih kan.
Agak seru, jadi ya windy.
Ya itu sangat pengaruhi juga.
Kemudian yang berikutnya, karena mereka kan pakai FPV.
Jadi setiap drone-nya tuh ada kamera.
Nah, kamera itu lensanya berbeda-beda.
Ada yang wide, ada yang narrow, ada yang segala.
Nah, kadang-kadang mereka melihat seperti sempit.
Padahal gate kita gede, kita buat 3 meter.
Padahal kalau buat paling cuma berapa senti gitu kan.
Setiap drone ditempeli alat kecil bernama transponder.
Untuk membaca waktu tempuh secara presisi saat melewati lintasan.
Popularitas drone racing kini telah menjadi fenomena dunia.
Sejumlah kompetisi bermunculan di berbagai negara.
Tahun lalu, perhelatan World Drone Prix yang berlangsung di Dubai.
Menjadi kejuaraan drone terbesar tingkat dunia.
Gria Putri, Jakarta.